Pelabuhan Ciwandan mulai dipadati pemudik motor pada H-2 Lebaran ini.
Antrean pun semakin padat dan mengular cukup panjang di tiap kolom area buffer motor.
Untuk memberikan kenyamanan bagi para pemudik, ASDP menyediakan sejumlah fasilitas yang ramah keluarga.
Mulai dari ruang laktasi, ruang tunggu, tempat bermain anak, toilet portable di beberapa titik, hingga musola portable di dekat pintu keluar area buffer motor.
Selain itu, disediakan pula stand-stand makanan dan minuman yang dapat mengisi tenaga para pemudik motor.
Serta panggung hiburan live musik yang diisi seniman-seniman lokal.
Pokoknya H-4, H-3, H-2 itu akan naik terus statistiknya.
Dan kami ingin memastikan terutama motor ini jalannya dengan aman dan nyaman karena banyak yang dengan keluarga.
Jadi kalau mungkin tadi teman-teman CNN bisa lihat, ini kita coba buat walaupun sesuatu yang tidak permanen ya di sini, kita buat family friendly.
Meski demikian, hingga Selasa 18 April malam masih sedikit masyarakat yang menggunakan fasilitas tersebut.
Hal itu lantaran waktu tunggu kapal yang tidak menentu.
Sehingga mereka memilih tetap di atas motor.
Nyaman sih, soalnya ini masih belum rame ya, jadi masih sepi, masih lancar, alhamdulillah.
Perjalanannya nggak macet.
Oh belum, tadi saya baru ke toiletnya aja.
Belum sih kayaknya ya.
Iya, istirahatnya yang cukup.
Untuk menghindari waktu perjalanan yang lebih lama,
Para pemudik ini memilih perjalanan siang hari karena antrean yang tidak begitu panjang.
Mereka pun lebih sering beristirahat untuk memulihkan tenaga.
Supaya perjalanan tetap aman dan selamat hingga tujuan.